Dari Lumajang, diduga karena cekcok seorang istri tewas dianiaya suaminya.
Korban ditemukan sudah tewas terbujur kaku dengan sejumlah luka lebam di dalam rumahnya.
Isak tangis anak korban pembunuh istri ini pecah setelah mengetahui ibunya ditemukan tewas dengan cara tragis di rumahnya.
Desa Besuk, Kecamatan Tempeh, Kabupaten Lumajang.
Jenazah korban pertama kali ditemukan oleh salah satu tetangganya dalam kondisi terbujur kaku dengan sejumlah luka di tangan dan kepalanya.
Belum diketahui pasti siapa pelaku pembunuhnya. Namun sebelum tewas, korban sempat terlibat cekcok dengan suaminya.
Dari hasil pemeriksaan polisi, diduga korban dianiaya oleh suaminya sendiri, yakni FH.
Di lokasi kejadian, polisi berhasil mengamankan sejumlah barang bukti berupa sebuah pentungan dan kabel yang diduga digunakan untuk menganiaya korban.
Sementara seperti itu, dugaan sementara KDRT, karena memang ada permasalahan beberapa hari sebelum kejadian ada permasalahan.
Sementara polisi kini tengah melakukan pengejaran terhadap suami korban dan mengumpulkan keterangan dari para saksi.
Untuk kepentingan penyelidikan, jenazah korban dibawa ke Rumah Sakit Umum Dr. Haryoto Lumajang.